Di mana saat ini sudah ada informasi terbaru?
Begitu ya tentang BPJS, kita akan lihat bersama. BPJS.
Apa yang akan disampaikan dari pihak BPJS ini terkait bahwa mulai per Januari 2020 begitu ya, premi itu akan ditingkatkan?
Kalau pembiayaan dijadikan satu, pemerintah sudah membayari 133 juta segmen peserta penerima bantuan iuran dengan uang sejumlah 48,71 T.
Ini harus diketahui masyarakat.
Jadi kami ingin meluruskan pemberitaan kalau menyatakan bahwa dengan terbitnya Perpres ini menyusahkan masyarakat miskin.
Tidak, masyarakat miskin sama sekali.
Tidak terganggu dengan terbitnya Perpres ini.
Karena kenaikan iuran di dalam PBI ini semua ditanggung pemerintah yang kita ketahui bersama dalam 2-3 hari ini secara resmi.
Itu dicantumkan iuran PBI dari Rp23.000 menjadi Rp42.000 per orang.
Jadi inilah yang disampaikan yang terkait dengan segmen penerima bantuan iuran.
Slide berikutnya bisa kita lihat.
Untuk iuran PBI, pemberlakuan iuran sebesar 42.000 ini dari 23.000 itu berlaku mulai 1 Agustus.
Artinya selisih dari kenaikan iuran dari 23.000 menjadi
Itu diberlakukan mulai Agustus.
Jadi Agustus, September, Oktober, November, Desember.
Selama 6 bulan dikali 19.000 dikali jumlah peserta.
Itulah dana yang akan masuk yang kami sampaikan dalam kesempatan ini untuk kemudian melunasi kewajiban kami ke fasilitas kesehatan.
Jadi fasilitas kesehatan kami harapkan.
Dan tentu kami berterima kasih atas kesabaran selama ini untuk keluarnya aturan ini sebagai bagian dari kita terus untuk melanjutkan program ini secara bersama-sama.
Kemudian untuk peserta PBI yang didaftar pemerintah daerah.
Itu juga berlaku mulai 1 Agustus.
Tapi untuk tahun ini dibiayai oleh pemerintah pusat.
Jadi pemerintah daerah jangan khawatir dengan pemberlakuan Perpres ini.
Kemudian bertambah tanggung jawab pembiayaan keuangannya.
Karena sudah ditanggung oleh pemerintah pusat.
Nah, tentu yang paling menjadi ramai diskusi kita adalah penyesuaian iuran peserta bukan penerima upah.
Nah, kami ingin menyampaikan di sini tidak ada niat dari pemerintah, dari presiden untuk menyusahkan rakyat.
Tidak ada sama sekali niat itu.
Ini yang kami tegaskan.
Perhitungan para ahli, perhitungan para pakar.
Perhitungan yang dilakukan oleh mereka yang cukup lama menghitung ini.
Memperlihatkan kalau kita ingin program ini betul-betul berjalan dengan sustain.
Itu adalah iurannya seharusnya kelas 3 itu bukan.
42.000, hitungan yang real itu.
Jadi kalau ada berita iuran naik dari 23.000 jadi 42.000, kok tinggi sekali.
Sebetulnya kalau kita melihat pemanfaatan penggunaan yang ada di segmen peserta bukan zona upah.
Itu untuk kelas 3 rata-rata biaya per bulannya adalah Rp131.000.
Demikian juga untuk kelas 2.
Kelas 2 itu kalau
Dihitung secara real.
Peserta bukan penerima upah, rata-rata biaya pemanfaatannya adalah
Kita menghadapi pemberitaan iuran naik dari 50 dari berapa? 51.000 berapa? Ya, 51.

Kalau kita mau melihat ini secara detail, sebetulnya harusnya 160.
Kelas 1 demikian juga.
Kalau kita melihat angka yang kemudian dihitung oleh para ahli-ahli.
Itu sesungguhnya iuran yang seharusnya adalah.
Untuk kelas 3, untuk kelas 3 itu seharusnya iurannya berapa, Iqbal? 173.000.
Kelas 2 harusnya.
Enggak, kelas 1 274.000. Ya, kelas 2.

Nanti ada slide berikut ya, saya sampaikan. Saya lompat ke slide kalau gitu.
Biar nggak bingung.
Ini ada yang ini nih, saya.
Ini biar sama ini ya.
Kelas 1 ini, ya, kelas 1.
Kalau hitungan yang betul itu 270.
Tapi pemerintah kemudian memutuskan 160.
Pertimbangannya itu banyak.
Tidak mungkin kita ingin memberatkan.
Makanya Presiden tidak ingin memberatkan masyarakat.
Tidak menggunakan hitungan yang seharusnya.
Kelas 2 mestinya 190.
Kemudian kelas 3.
42.000. Artinya kenaikan iuran ini.
Tidak kemudian seluruhnya ditanggung peserta.
Pemerintah komit menginsert subsidi untuk PPPU.
Jadi PPPU kalau konsep dasarnya.
Prinsip gotong royong itu membayar dirinya sendiri karena mampu.
Tapi dalam
Perpres ini tetap ada subsidi.
Dari pemerintah. Jadi subsidi.
tapi dalam perpres ini
Jadi ada subsidi di kelas 3.
Itu 131.

Kalau kita dibandingkan dengan angka yang seharusnya.
Di kelas 2 itu ada subsidi pemerintah.
Kalau kita bandingkan dengan angka yang tadi.
Di kelas 1 masih ada subsidi pemerintah.

Jadi kami ingin menyampaikan ini secara clear.
Di mata publik ya.
Kita lihat ada selisih di antara angka ini.
Ini ada selisih 274 dikurang 190.
Ini ada selisih 190 dengan 110.
Ini ada selisih 42 dengan 1.
Di sinilah kemudian pemerintah masuk di tahun depan.
Jadi sekali lagi agar informasi publiknya sampai ke peserta.
Presiden tidak menaikkan iuran PBPU ini sebagaimana seharusnya.
Presiden hanya menaikkan PBPU ini sebesar
Tidak sampai sekian persen dari jumlah itu.
Tahun depan angka pemanfaatan yang seharusnya ini.
Kemudian ditutup dengan subsidi pemerintah.
Melalui skema PBBI yang dibayarkan lebih.
Itu kira-kira gambarannya.
Jadi pemerintah masih hadir dan terus hadir.
Untuk peserta bukan penerima upah.
Nah, kenapa kemudian kita melihat bahwa pemerintah
Presiden masih concern untuk memberikan subsidi.
Peserta buka penerima upah.
Karena kita melihat program ini sangat dirasakan.
Manfaatnya oleh masyarakat.
Khususnya pada saat sakit.
Kita juga melihat bahwa pertambahan jumlah peserta.
Yang hari ini sudah berjumlah 220 juta lebih.
Itu menambah jumlah peserta berarti menambah.
Pemanfaatan, menambah utilisasi, menambah mismatch yang ada.
Pendapatan dan pengeluaran tidak pernah akan imbang.
Kalau kita tidak menyesuaikan iuran.
Kemudian yang kedua, yang paling penting.
Kami sampaikan dalam berbagai kesempatan.
Orang selalu bicara, ada apa dengan BPJS Kesehatan?
Kenapa kemudian defisit terus? BPKP sudah turun.
Dan sudah melakukan audit secara menyeluruh.
Melihat seluruh rumah sakit, melihat dan mengaudit.
Seluruh fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Itu dia Fahmi Idris, Dirut dari BPJS Kesehatan.
Yang sudah memaparkan kenaikan iuran yang akan terjadi.
Di tahun depan dan juga mungkin penjelasan begitu ya.
Mengapa kemudian iuran harus dinaikkan.
Tadi juga ia memberikan pemaparan begitu bahwa seharusnya.
Normal-normalnya begitu ya, kenaikan yang harus dinaikkan adalah sekitar
Kalau misalnya untuk yang kelas 1, contohnya tadi adalah yang dibayarkan nanti.
Di tahun 2020 adalah 160 ribu, padahal seharusnya sekitar 274.
Begitu yang harus dinaikkan pemerintah.
Tapi karena tadi penyampaian dari Dirut BPJS bahwa pemerintah
Tidak ingin menyusahkan masyarakat, untuk itu diturunkan dengan harganya seperti itu.
Walaupun masih menuai kontroversi begitu ya, karena kenaikannya dua kali lipat.
Tapi mudah-mudahan tentunya kenaikan yang di beberapa orang memang menyatakan ini cukup besar ya.
Namun tentunya mudah-mudahan diiringi dengan perbaikan fasilitas juga terhadap.
Dan juga pelayanan kesehatan begitu, karena memang masih ada beberapa hal yang disoroti.
Dari pelayanan BPJS Kesehatan untuk masyarakat.
Bagaimana nanti lebih optimal begitu ya pelayanan terhadap masyarakat dan juga fasilitas kedokteran.
Begitu yang disediakan untuk para pasien BPJS.
Salah satu informasi yang juga tentunya menarik itu adalah nanti pasien kanker akan bisa di cover begitu ya.
Karena sebelumnya kan tidak di cover.
Nanti akan terus kami update terkait dengan BPJS ini.